Lebih dari 300 orang, sebagian di antaranya mahasiswa IPB.
Jadi korban penipuan investasi yang membuat mereka terlilit utang pinjaman online.
Total kerugian mencapai 2,3 miliar rupiah.
Pelaku berkedok menawarkan kerjasama toko online dengan modus penjualan barang fiktif.
Lantas apa yang membuat ratusan mahasiswa tergiur dengan tawaran ini?
Sudah bergabung bersama kami adalah orang tua salah satu mahasiswa yang menjadi korban.
Sekaligus koordinator pelapor Dewi Aryani. Selamat sore, Ibu Dewi.
Selamat sore, Mbak.
Ibu Dewi, terima kasih atas waktu Anda sore hari ini.
Yang pertama-tama saya tentu saja bersimpati dengan apa yang saat ini terjadi dengan putri ibu ya.
Tadi saya sudah menyampaikan.
Tapi Ibu Dewi, persisnya seperti apa?
Atau pertamanya bagaimana kemudian Anda mengetahui bahwa anak Anda terjerat?
Awalnya anak saya mendengar cerita dari anak saya.
Mungkin itu setelah terjadi beberapa waktu menagih ke pelaku ini tidak berhasil.
Kemudian juga tagihan-tagihan ini kan tetap datang ke anak saya.
Anak saya merasa tertekan. Akhirnya anak saya bercerita kepada saya.
Begitu awalnya, Mbak.
Apa yang membuat anak Anda, kemudian teman
Temannya tertarik untuk mengikuti investasi ini.
Apakah mereka mengenal brokernya, orang yang mengenalkan pertama kali investasi ini?
Dan mengapa kemudian bisa langsung berjejaring dan mudah sekali sepertinya mendapatkan investor-investor lainnya?
Awalnya mungkin dari teman ke teman gitu, Mbak.
Jadi dikenalkan langsung ke pelaku.
Bahwa ada nih yang bisa
Bisnis mereka sih bilangnya tuh ke anak-anak ini ada cuan, bisnis cuan, mau nggak?
Jadi dari teman ke teman gitu aja Mbak dimulainya.
Seperti apa sosok pelaku ini, Ibu Dewi?
Apakah Anda tahu atau mungkin Anda diceritakan dari putri Anda?
Menurut pengakuan dari cerita dari putri saya bahwa pelaku ini memang dari menyampaikan ceritanya bahwa bisnis ini tuh sangat meyakinkan gitu ya.
Dan si pelaku ini mengaku bahwa dia tuh pernah bekerja sebagai karyawan di beberapa perusahaan-perusahaan startup.
Bahkan waktu terjadinya terhubung dengan korban ini, dengan pelaku ini.
Pelaku ini mengaku bahwa dia ini salah satu seorang karyawan di sebuah bank swasta yang cukup besar.
Pokoknya ini sangat meyakinkan sekali gitu cerita ke anak-anak.
Ini. Kemudian pelaku ini selalu menceritakan pencapaian-pencapaian dia bahwa sekarang dia punya mobil, mobil, mobil dan ya gadget-gadget yang paling mahal gitu.
Sebagai hasil dari usahanya dia, bisnis dia yang punya toko online itu.
Apakah kemudian ketika putri Anda bergabung dengan skema investasi ini ada perjanjian hitam di atas putih yang ditandatangani antara putri Anda dan rekrut?
Dokternya ya istilahnya ya.
Memang tidak ada, Mbak, tidak ada, awalnya ini hanya membantu.
Jadi si korban ini diminta bantuannya untuk menaikkan rating toko pelaku.
Jadi hanya itu saja sih.
Mungkin kalau bukti hanya transaksi-transaksi dan transfer uang yang masuk dan kemudian ditransfer kembali dan ditransfer lagi ke pelaku.
Bu Dewi, sudah berapa lama kegiatan ini berlangsung?
Kalau misalnya Bu Dewi sudah berbincang juga, karena Ibu kan juga koordinator ya.
Jadi kira-kira sudah berapa lama ini pergerakannya?
Waktunya memang berbeda-beda, ada yang dimulai dari tahun 2021, ada juga yang dimulai, yang baru memulai nih di bulan September ini sebagai korban.
Jadi baru akhir-akhir bulan ini.
Dan memang mengincar mahasiswa berarti Bu Dewi ya?
Iya, memang targetnya kebanyakan mahasiswa.
Mahasiswa, Mbak. Dari 300 ini hampir 90% mahasiswa.
Usianya di antara rentang berapa sampai berapa, Bu Dewi, kalau boleh kami mendapatkan informasi?
Rentan 20 sampai 22.
dua puluh sampai dua puluh dua
Iya, sampai 22. Ya.
Dari beberapa aplikasi pinjaman online yang kemudian terkoneksi itu, apakah itu legal, Bu Dewi? Anda sudah mengecek itu?
Pinjaman online legal kebetulan.
Pinjaman online-nya legal ya berarti ya?
Iya, yang legal, Mbak. Iya. Oke.
Modus kemudian, tapi modusnya kemudian dalam bentuk penipuan investasi ya.
Iya, berbelanja di transaksi gitu di toko online milik pelaku. Iya, bertransaksi.
Bu Dewi, sejauh ini dari sudah berapa orang kemudian melaporkan diri kepada Anda sebagai koordinator korban?
Yang sudah saya
Kasih datanya ke kepolisian, pihak kepolisian sudah 300.
Kemudian tadi malam ada lagi yang bertambah datang ke saya, menghubungi saya.
Saya juga, mereka ini mengaku bahwa saya ini korbannya Aisyah juga gitu.
Korban pelaku ini juga gitu.
Jadi memang mungkin kemungkinan ada pertambahan korban.
Dari 329 itu mungkin akan lebih ya.
Iya, karena semalam juga.
Statusnya juga mahasiswa.
Dari 329 korban itu, Bu Dewi, range kerugiannya yang sudah mereka atau kerugian investasinya berapa, Bu Dewi?
Kalau yang untuk membayarkan secara pribadi itu tagihannya, itu sudah hampir 560 juta lebih.
Tapi untuk total dari
dari tagihan yang masih berada di sana
Dari tagihan yang masih berjalan sekarang ini hampir 2,3 miliar.
Sebenarnya Bu Dewi kalau misalnya.
Sebenarnya kalau misalnya dilihat ini untuk modus investasinya, penipuan investasinya ini agak baru ya Bu Dewi ya.
Apakah Anda juga mendapatkan informasi soal ini sebelumnya?
Kebetulan, Mbak, dalam proses.
Saya ini mendapat beberapa informasi dari debt collector.
Karena kan saya beberapa kali menghadapi.
Apa namanya, menemani anak-anak ini menghadapi debt collector.
Karena kan kebetulan orang tua ini banyak yang belum tahu gitu.
Akhirnya saya hadapi, saya bantu anak-anak ini untuk menghadapi debt collector.
Dan mendapatkan info dari debt collector itu bahwa pelaku seperti ini sudah banyak.
Cuma mungkin belum ada yang melapor.
Dan korbannya juga hampir ratusan juga mungkin.
Jadi ya mungkin ini pertama kali ya Mbak ya, kasus ini dilaporkan ke kepolisian.
Apakah ada teror yang diterima kepada anak-anak ini ataupun orang tua?
Alhamdulillah tidak ada, Mbak.
Tidak ada teror sama sekali.
Mungkin pinjaman.
Iya, silakan diselesaikan.
Ya, hanya mungkin ada beberapa dari tagihan-tagihan ini yang
Dari penagih ini yang agak ya itu cuma satu dua sih yang mungkin bahasanya kasar ya.
Dan seperti mengancam gitu.
Bu Dewi, bagaimana dengan pihak kampus?
Sejauh ini tidak hanya satu kampus ya asal mahasiswanya.
Jadi total ada berapa kampus?
Apakah kemudian Bu Dewi juga berkoordinasi dengan kampus-kampus tersebut?
Saya belum ada, Mbak.
Belum ada koordinasi dengan kampus mana pun.
Karena kampus yang apa namanya mahasiswa ini terdiri dari beberapa kampus di Bogor ya.
Dan ada juga yang di luar Kota Bogor juga ada.
Bu Dewi, bagaimanapun kan ini ketika mereka, ketika mahasiswa itu melakukan pinjaman di aplikasi pinjaman online.
Mereka sudah memasukkan datanya dan lain sebagainya.
Artinya data sudah dipegang dan utangnya sudah tercatat.
Bagaimana sekarang, apa upaya yang dilakukan masing-masing pihak, Bu Dewi, untuk bisa menyelesaikan utang-utang ini?
Nah, ini juga Mbak yang menjadi PR kami sekarang.
Bagaimana korban ini membayar.
Sementara kan korban ini kebanyakan mahasiswa ya.
Dan tentu saja belum berpenghasilan gitu.
Jadi mungkin untuk ini kami lakukan konsultasi ke pihak yang terkait.
Bagaimana nanti untuk mencari jalan keluarnya gitu, Mbak.
Apakah sudah konsultasi kepada pihak mana saja, Bu Dewi?
Apakah misalnya kepada lembaga yang mengawasi pinjaman misalnya seperti OJK untuk menyelesaikan dispute ini?
Belum, Mbak, kebetulan.
Karena kan saya secara apa namanya pribadi ya.
Bukan institusi gitu.
Jadi akses ke sana menurut saya agak susah gitu ya.
Mungkin nanti akan diusahakan oleh kuasa hukum kami.
Apakah ada perkembangan informasi?
Terbaru Bu Dewi dari hasil penyelidikan polisi selain sudah menahan ya.
Sudah ditahan pelakunya satu orang ya Bu Dewi ya?
Iya, untuk sekarang belum ada, mungkin hanya masih dalam tahap penyelidikan dari kepolisian.
Untuk meminta keterangan dari para saksi.
Bu Dewi, apakah memang pelakunya hanya satu orang atau misalnya ada kesaksian dari anak-anak ini?
Yang mengatakan, oh mereka ada agennya.
Untuk dari anak-anak sih hanya itu, Mbak, tapi rekening uang yang masuk itu memang ada beberapa.
Yang masuk ke rekening adiknya pelaku.
Oke, tapi yang selama ini intens mendekati anak-anak ini adalah satu orang ini ya?
Ya, yang intens memang satu orang ini.
Dan yang sudah ditetapkan menjadi tersangka ya? Ke 300 lebih korban.
Iya, begitu, Mbak.
Oke, Bu Dewi, bisakah kemudian selanjutnya apa yang kira-kira ingin Bu Dewi sampaikan?
Katakanlah kepada pihak kampus.
Karena begini, kalau misalnya bisa mendapatkan akses kepada ratusan mahasiswa di salah satu kampus besar.
Itu kan berarti ada sebuah sistem yang agak lolos yang mungkin tidak terdeteksi oleh pihak kampus.
Saya sih sebenarnya ingin sekali ya Mbak.
Apa namanya, eh, menjalin komunikasi gitu dengan kampus, bagaimana ini penyelesaiannya untuk para mahasiswa yang
Kemungkinan kan ini dari beberapa kampus ya Mbak ya.
Jadi belum sampai sementara ini belum ada sih, Mbak.
Sedang kami usahakan mungkin ya dengan para pihak ini.
Ibu Dewi Aryani, terima kasih sore hari ini sudah bergabung di CNN Indonesia Newsroom.
Dan kami berharap.
oke baik mbak
Kami berharap.
Semoga juga Ibu Dewi bisa segera menemukan solusi atas permasalahan yang terjadi saat ini.
Terima kasih banyak, Bu Dewi.
Amin, amin. Terima kasih, Mbak.